Bandung, banjir yang melanda belasan kecamatan di Kabupaten Bandung sejak Selasa lalu menyebabkan kondisi jembatan gantung yang berada di Kelurahan Andir, Kabupaten Bandung terancam ambruk.
Ya, jembatan tersebut merupakan satu-satunya akses jalan penghubung dua kelurahan.
Jembatan sepanjang 60 meter dengan lebar 1,5 meter ini, salah satu tali selingnya putus pada minggu lalu akibat banjir yang merendam wilayah ini.
Baut-baut jembatan ini kendor, sebagian lagi hilang.
Lebih dari 10 tahun jembatan ini belum diperbaiki.
Perbaikan hanya dilakukan oleh warga sekitar dengan mengelas alas jembatan.
Jembatan ini sangat membahayakan baik pejalan maupun juga roda dua.
Warga berharap agar jembatan ini segera dapat diperbaiki.